Kalau begitu nanti Ibu masakin makan siang ya.
Lama. Apaan sih lu kayak dikejar setan?
Tunggu aba-aba gua.
Tangkep tuh orang.
tunggu abah abah gue
Gua liat lu ngobrol di rumah Ani.
Saya curhat sama dia.
Saya kesel sama Amin.
Yang selalu duluin saya.
PDKT sama Ineke.
Terus kata Ani.
Ineke yang harus milih.
Saya atau Amin?
Kasian juga lo.
Mbak Ceng.
Kamu teh lepasin atuh ih.
Makasih, Kang Tisna.
Saya teh nggak nyuri apa pun.
Saya bukan pencuri.
Tadi saya lupa naruh gelangnya di kamar mandi.
Teman-teman kampus Bapak.
Mau main ke rumah siang ini?
Kalau begitu nanti ibu masakin makan siang ya.
Purnomo. Apaan sih lu kayak dikejar setan?
Dikejar setan lapar.
Pakai lauk apaan?
Mau ke mana lu? Katanya lapar banget.
Setelah dapat telepon dari Ineke.
Bu Nur mau beli ayam kagak?
Terserah Bu Nur.
Buat selamatan rumah baru juga bisa kok, Bu.
Selamatan rumah pakai ayam.
Terus dibagiin deh ke semua tetangga.
Punya satu kesamaan, Tis.
Kamu cantik banget.
Perasaan Ineke biasa aja deh.
Buat gue kamu gak biasa.
Ih, bapak ini gimana sih?
Ineke sama temen-temen mau ke puncak.
Terus nginep di kebun teh.
Ke puncaknya naik apa?
Nanti siang gue cariin ya mobil rentalnya.
aduh nanti aja
Aduh, nanti aja. Kan masih 2 hari lagi.
Entis ngojek dulu ya.
Kalau bapak main ke rumah Babe.
Atau ke rumah Haji Murod.
Jangan ngerepotin ya, Pak.
Memangnya bapak teh anak kecil, Tis?
Bapak juga cuma nanya, Tis.
Ya udah tuh, entis jalan dulu.
Pak, tolong bungkusin bakwan 3, tahu 2.
Mau dibawa pulang.
Soalnya kalau udah nyuci suka.